Tim kuasa hukum keluarga korban Putu Satria Anantarustika.
Mendatangi Polres Metro Jakarta Utara meminta penjelasan polisi.
Keluarga korban yakin ada pelaku lain yang terlibat.
Tim kuasa hukum tiba di Polres Metro Jakarta Utara.
Untuk menanyakan perkembangan dan meminta penjelasan kepada pihak kepolisian.
Terkait penetapan pelaku tunggal.
Kuasa hukum dan keluarga korban meyakini ada pelaku lain yang ikut terlibat.
Pihak kuasa hukum juga membawa sejumlah bukti baru dan berharap.
Polisi bisa menetapkan pelaku lain yang bersama-sama di dalam toilet.
Di mana tempat penganiayaan terjadi.
Dan kita juga ada bawa beberapa bukti baru lah, siapa tahu bisa membantu dalam proses pengembangan. Kami masih sangat yakin lebih dari satu.
Peran senior lain harusnya di ditindaklanjutin.
Itu kan lima orang tuh yang seniornya. Empat lagi kenapa?
Saudara, duka mendalam masih dirasakan keluarga korban.
Di mata keluarga, Putu Satria adalah anak yang santun, tekun, dan rajin.
Ayah korban yang masih syok dengan peristiwa yang menimpa anaknya
Berharap pelaku dapat hukuman yang setimpal.
Kira-kira sebelumnya ada sempat curhat mungkin anak tentang ada seniornya yang gimana gitu?